Presiden Joko Widodo divonis melakukan perbuatan melawan hukum di kasus kebakaran hutan dan lahan.
Vonis itu diketok oleh Pengadilan Negeri Palangkaraya dan dikuatkan oleh Pengadilan Tinggi Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Dilansir dari Detikcom, Hakim Tinggi pada Pengadilan Tinggi Palangkaraya memvonis Presiden Joko Widodo dan jajarannya.
Melakukan perbuatan melawan hukum di kasus kebakaran hutan dan lahan.
Alhasil, Jokowi dan jajarannya dihukum untuk segera membuat peraturan pelaksana undang-undang.
Nomor 32 Tahun 2009 tentang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup.
Sebelumnya, sebuah gugatan dilayangkan sekelompok masyarakat kepada pihak-pihak yang diyakini bertanggung jawab.
Atas kasus kebakaran hutan dan lahan di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Mereka antara lain Presiden Republik Indonesia, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia,
Hingga Gubernur Kalimantan Tengah.
Atas putusan itu, Jokowi dan jajarannya tidak terima dan mengajukan banding.